Ribuan ibu-ibu Minggu pagi tumpah ruah di Jalan Kembang Jepun, Surabaya.
Mereka larut dalam kemeriahan ngulek bersama dalam Festival Rujak Ulek.
Yang menjadi rangkaian perayaan Hari Jadi Kota Surabaya yang ke-700.
Sambil ngulek, mereka juga berjoget diiringi musik khas Surabaya.
Nah, bagaimana meriahnya Festival Rujak Ulek ini? Berikut liputannya.
Suasana berbeda terjadi di Jalan Kembang Jepun, Surabaya pada Minggu pagi.
Ya, ribuan ibu-ibu ini tumpah ruah larut dalam Festival Rujak Ulek Surabaya.
Yang menjadi salah satu rangkaian Hari Jadi Kota Surabaya ke-700.
Dengan kostum unik sebanyak 1.500 ini.
Antusias berjoget sambil ngulek bumbu rujak diiringi alunan lagu Surabaya Oh Surabaya.
Penilaian juri sendiri mempertimbangkan kekompakan tiap kelompok peserta.
Yang mampu menyajikan rujak dengan tampilan berbeda.
Tak hanya itu, kreasi kostum unik sesuai dengan masakannya.
Juga menjadi salah satu pertimbangan penilaian.
Misal saja peserta dari Kecamatan Bubutan ini.
Mereka antusias mengulek rujak dengan mengenakan busana unik dengan berbalut riasan menarik.
Persiapannya berapa lama, Bu?
Persiapannya cuma satu minggu.
Satu minggu ya.
Terus untuk ngerias ini berangkat ke sini berapa lama, Bu?
Dari pagi ya.
Tak pelak, agenda tahunan ini pun menarik perhatian warga Surabaya.
Maupun wisatawan asing hadir menyaksikannya.
sebelumnya sudah pernah melihat festival ini belum
Belum sih, pertama kali. Oh.
Terus gimana dari tanggapan?
Soalnya kan pakai make up make up segala kan unik. Ah.
Tapi tadi desak-desakan nggak itu?
Agenda ini sendiri digelar untuk memeriahkan Hari Jadi Kota Surabaya.
Dengan berkostum unik, kegiatan ini mampu mendorong dunia pariwisata Surabaya.
Kita.
Akan coba tangani lebih profesional lagi.
Coba kita akan buat konsep yang lebih mendorong adanya wisatawan datang ke sini.
Pengunjung yang datang bisa bebas dan gratis ikut menikmati rujak ulek buatan peserta.
Festival kuliner rujak ulek ini diharapkan tak hanya bisa terkenal di kalangan nasional saja.
Namun menjadi ikon kota Surabaya di dalam negeri maupun mancanegara.
Fahrudin Ulwi, Surabaya.